Kembali lagi bersama dengan saya, Edwin Chan di Top 3 News Kompas TV.
Kita akan membahas tiga berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Hari Minggu, 10 Maret 2000.
Langsung kita lihat ke berita yang pertama.
Pemerintah mengumumkan hasil sidang isbat.
Penentuan awal bulan suci Ramadan 2000.
Menag Yaqut Cholil Qoumas sampaikan hasil sidang isbat.
Awal puasa 1 Ramadan 1445 Hijriah.
Menag mengingatkan jika ada perbedaan terkait satu Ramadan lumrah saja.
Menag meminta masyarakat tetap menjunjung tinggi nilai toleransi.
Dan tercipta suasana kondusif.
Sidang isbat secara mufakat menetapkan bahwa.
Ramadan 1445 Hijriah jatuh pada hari Selasa.
Tanggal 12 Maret 2024 Masehi.
Ini kawan-kawan media sekalian yang saya hormati.
Hasil sidang isbat yang baru saja kita laksanakan.
Dan tentu kita berharap mudah-mudahan dengan hasil sidang isbat ini.
Seluruh umat Islam di Indonesia dapat menjalankan ibadah puasa dengan kekhusukan.
Muhaimin Iskandar menyatakan bahwa pihaknya telah menemukan sejumlah dugaan.
Cawapres nomor urut 1 sekaligus Ketua Umum PKB.
Muhaimin Iskandar mengatakan menyebut ada praktik jual beli suara antar partai.
Pihaknya kini tengah mengumpulkan suara.
Selengkap-lengkapnya untuk diperkarakan PKB di Mahkamah Konstitusi.
Kita punya problem sudah menang.
Tahu-tahu ada jual beli antar partai.
PKB berarti masih berdiri tegak untuk mengusulkan angket gitu? Ya.
Datangnya dari Jakarta Utara.
Dengan tewasnya satu keluarga.
dari lantai 22 apartemen.
Polisi telah mengantongi CCTV sebagai barang bukti.
Di mana rekaman CCTV memperlihatkan suami dan istri.
Dan kedua anaknya mendatangi apartemen di kawasan Penjaringan.
Datang ke apartemen dengan menggunakan mobil berwarna putih.
Satu keluarga ini menuju lantai 21.
Dan kemudian menaiki anak tangga.
Polisi menduga satu keluarga ini tewas bunuh diri.
Setelah loncat dengan bersamaan.
Dari lantai 22 apartemen.
Kini para korban sudah dievakuasi ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo.
Jakarta Pusat untuk diautopsi.
Keterangan saksi-saksi yang sudah kita ambil.
Sudah lama tidak menempati salah satu.
Baru pada hari ini kembali lagi.
Dan langsung ada kejadian seperti ini.
Tiga berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Sampai jumpa di Top 3 News Kompas TV berikutnya.
Jangan lupa untuk berikan like, komen, dan juga share berita ini.
Saksikan program-program Kompas TV.
Dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.